Merayakan Imlek tanpa berburu pernak-pernik sepertinya kurang pas bagi warga keturunan Tionghoa.
Pasalnya berburu pernak-pernik Imlek dipercaya akan mendatangkan banyak rezeki.
Nah, seperti apa serunya berburu aksesoris Imlek? Berikut liputannya.
Merayakan Imlek selalu identik dengan membeli camilan, permen, dan manisan buah.
Tapi yang tak boleh ketinggalan adalah memasang pernak-pernik lucu khas Imlek berwarna merah dan emas.
Salah satu pusat perbelanjaan di Surabaya menawarkan banyak sekali pernak-pernik lucu yang bisa menjadi pilihan Anda untuk hiasan di rumah saat Imlek.
Seperti lampion, baju cheongsam, dan stiker.
Beli baju sama.
Pernik. Tiap tahun beli pernak-pernik yang baru nggak sih, Ci?
Kalau pernak-pernik masih bagus, masih bisa dipakai, nggak.
Cuman kalau baju anak-anak tiap tahun mesti beli.
Tahun ini, pembeli pernak-pernik Imlek lebih ramai dibandingkan tahun kemarin.
Diprediksi, sehari sebelum Imlek, pembeli pernak-pernik Imlek akan lebih banyak.
Kalau tradisi Imlek itu ya bagi-bagi angpau.
Untuk yang lainnya sih ini cuma untuk rame-rame ya.
Buat orang dekor rumah lah biar kelihatan lebih rame, lebih meriah.
Ada suasana Imleknya lebih kental nih.
Angpau udah pasti.
Sama lampionnya, terus baju cheongsam ya.
Ya, yang lainnya sih kayak ada bunga-bunga Meihua juga.
Bagi sebagian warga Tionghoa, dengan membeli pernak-pernik baru setiap tahun,
Dipercaya akan mendatangkan banyak rezeki.
Di tahun Sio Ayam Api ini, artinya.
Orang-orang harus lebih bekerja keras seperti sifat ayam petarung.
Odi Cornelia, Surabaya.